Ntar ketahuan kita menyontek brosurnya dia.
Mot, lu lihat gerobaknya si Deddy kagak?
Gue juga baru nyampe, Bang, ini.
Lo kesono, gua kesono.
Bang, kalau ketemu gimana?
Kalau emang bapak mau ke Jakarta mah.
Apa tuh, Pak?
Kalau nggak mau dijemput mah.
Berangkat.
nah ini ga isu
kalau di bagian saya

Makasih ya. Iya, Bang.
Mungkin Partamo.
Terus lama mungkin artinya paling lama, paling duluan.
Jadi bukan nan partamo tapi pali yang lama artinya.
Bukan yang pertama, tapi yang paling duluan.
Tapi kok gak enak kedengerannya ya?
Bantuin apa, Jak?
Saya sih mau aja bantuin, Jak.
Tapi saya udah ditungguin sama Neng Ani.
Anterin aku ke tempat pengiriman paket.
Terus anterin aku ke Mall Ambasador ya.
Aku mau beli casing HP.
Bisa tuh, Neng.
Ntar emak tinggal cari ke percetakan.
Ke teman emak ya.
Temen emak dia doang.
Mak pulang dulu ya.
Agak nemu juga, Bang.
Lo nyarinya udah bener belum?
Lo tolong cariin lagi dah, Mot.
Udah buruan sono.
tolong bawa belanjaannya ke dalam ya mas pur
Kang Ojak, saya ada perlu. Sama gue juga. Saya dulu bisa meren. Gua. Ya udah, apa Kang Ojak? Lu lihat gerobak.
Si Dedi kagak? Enggak. Ya udah, lo mau ngomong apaan? Anterin saya ke pangkalan ya. Ya udah. Nih pakai helm.
Halo, assalamualaikum Mbak Surti. Saya mau minta tolong nih.
Ngerjain pesanan rendang lagi banyak.
Iya, cepet sembuh ya Mbak Surti.
Maaf, saya juga lagi sibuk.
Mau gosok, nyapu, ngepel, masak, sama nyuci.
Soalnya tadi ada emak.